Juga menyaksikan. Oke, ini adalah atraksi yang juga ditunggu-tunggu.
Adalah atraksi flypass dari jet tempur TNI Angkatan Udara.
Dengan call sign Merah Putih Flight untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Formasi pesawat tempur ini terdiri dari pesawat T-50I Golden Eagle.
Serta pesawat F-16 Fighting Falcon.
Membentuk arrowhead formation pada ketinggian 800 kaki.
Hadirin yang kami hormati.
Marilah kita dengarkan ucapan selamat yang akan disampaikan secara langsung.
Dari kokpit pesawat tempur TNI Angkatan Udara.
Kami, Elang-Elang Angkatan Udara, mengucapkan selamat ulang tahun ke-74 Kemerdekaan Republik Indonesia.
Indonesia tahun 2019. SDM unggul, Indonesia maju.
kemerdekaan republik indonesia tahun dua ribu sembilan belas
sdm bunggu indonesia maju